Setelah pertemuan Susilo Bambang Yudhoyono dan Prabowo Subianto dilakukan Selasa malam,
Hari ini Partai Gerindra langsung menggelar rakornis partai di Hambalang.
Untuk memfinalisasi hasil pembicaraan di antara kedua partai.
Gerindra kian optimis dengan bergabungnya Demokrat.
Peluang Prabowo mengalahkan Joko Widodo juga semakin besar.
Dalam waktu dekat akan dibentuk tim kecil dari Gerindra dan Demokrat.
Guna mengintensifkan koalisi kedua partai.
Tim kecil ini juga bertugas melobi partai lain seperti PKS dan juga PAN.
Untuk bergabung dengan koalisi pengusung Prabowo.
Nah, untuk posisi calon wakil presiden ini Gerindra mengajak Demokrat, PAN dan juga PKS.
Duduk bersama memutuskan siapa pendamping Prabowo.
Gerindra juga berharap tidak ada partai koalisi yang memaksakan kehendaknya.
Dengan menyorongkan kadernya sebagai calon wakil presiden.
Semuanya pokoknya kan kita dudukan bersama lah.
Jadi tadi usulannya hasil pertemuan itu.
Baik Pak Prabowo maupun Pak SBY.
Kita cari cuma mungkin 2-3 nama sebagai cawapres.
Kemudian kita dudukkan bersama, kita sepakati bersama.
Sebagai bagian dari konfigurasi pilpres dari koalisi ini.
Yakin, kami yakin bisa mengalahkan ya.
Karena memang baseline-nya juga kan tidak terlalu besar ya.
Pak Jokowi dalam maju sebagai petahana untuk maju untuk periode kedua ini kan juga.
Surveinya nggak terlalu besar kok.
Dan banyak janji-janji yang tidak deliver, janji-janji yang diucapkan.
Saya catat di dalam buku itu, saya bukukan kok janjinya ada 100 janji itu.
Banyak yang tidak sesuai dan tidak delivered gitu.
Malah makin ambruk.